Pagi adalah kunci pembuka hari.
Awali dengan informasi inspiratif.
Jadikan hangat mentari sebagai pemacu semangat diri.
Dan jangan lewatkan perakiraan cuaca terkini.
Agar siap menghadapi berbagai kondisi.
Berbekal optimisme, perbaharui informasi lalu lintas.
Dan lalui padatnya aktivitas dengan penuh energi.
Perhitungkan setiap langkah dan pastikan.
Selalu ambil keputusan terbaik untuk mempermudah setiap kegiatan bisnis yang dijalani.
Buka pagi Anda bersama kami.
Dan dapatkan rangkaian berita terkini dalam CNN.